Ke arah kanan.
Lo udah di kamar kan?
Kok lo bisa tahu?
Makanya lo buka dulu jendela kamar lo.
Gue di jalan di samping rumah lu nih.
Kok lo gak balas dadah sih?
Tadi lo gak mau, sekarang juga gak mau.
Kalau lo tetap nggak mau,
Pasti bakalan papa yang keluar duluan.
Nah, gitu dong.
Nah, sekarang kiss bye.
masa lo gak denger sih
Lo masih gak mau juga?
Gue bakal bunyiin klakson lebih kencang lagi nih.
Udah pulang, Dek?
Udah terpampang nyata kayak gini.
Masih juga ditanya.
Bibi kan dari tadi pagi nungguin dia datang.
Papa kamu kan udah pulang dari luar kota.
Katanya ada yang mau diomongin sama kamu, Den.
Paling juga dia mau ngomel kayak biasanya.
den mau kemana den
Nah, gitu dong.
Kenapa sih kok gue jadi mikirin dia?
Kamu pulang jam berapa?
Semalam Papa nungguin kamu sampai ketiduran.
Kata dokter lebih baik.
Mama dirawat di rumah.
Itu lebih baik buat dia.
Kalau mama balik ke rumah.
Aku gak akan bisa jadi Nathan.
Selama aku di rumah.
Aku harus jadi Daniel.
Daniel meninggal karena aku.
apa gak begitu
Ini penting banget, Nat.
Gue mau ngasih tau lu.
Lo harus ikut gua sekarang.
Ya ke mana sih?
Aku yang bikin mama seperti sekarang.
Nat, kenapa kamu diem?
Aku harus bisa jadi Daniel demi Mama.

Ya ampun, Nat.
Gue gak nyangka banget lo ke sini.
Lo mau jemput gue kan?
Nat, ya ampun.
Sorry banget ya, gue gak tau lo ada di depan dari tadi.
Gue tuh kalau sekolah dandannya lama.
Nat, gue tau kok.
Lo sebenarnya suka juga kan sama gue?
Lo tuh care banget, Nat, sama gue.
Buktinya pagi-pagi lo ajak gue berangkat bareng ke sekolah.
Yaudah yuk.
Ayo, Nat. Lo ke sini mau jemput gue.
Kita mau berangkat bareng ke sekolah kan?
Gue cuma gak mau ribut aja sama cewek.
Untung lo cewek. Kalau enggak,
Gue yakin lo tahu maksud gue apa.
Udah berapa kali gue ngingetin lo?
Jangan pernah ganggu Salma lagi.
jangan pernah nyanyi sama dia
kalau gak gue mau ke sekolah
tidak apa apa nat
Yang paling cantik sedunia. Loh, kenapa Beb? Kok jutek gitu?
Terus nggak berisik. Terus sekarang dia ninggalin kita gitu aja.
Siapa yang ngelemparin pesawat-pesawatan?
Noleh ke arah kanan.
Kok lo munculnya dadakan sih?
Kayak tahu bulat aja.
Ruang OSIS sebentar nggak?
Ada yang mau aku omongin.